Nah, ini dia pesanan saya, mie ayam bakar.
Ada hari-hari khusus, Bang, untuk membatik, Bang?
Izin, mestinya komparasi data yang bocor sama apakah data itu benar Kemensos.
Danau yang terbuat dari sisa galian batu kapur ini.
Gak lengkap rasanya kalau nggak ditutup dengan kudapan manis khas Turki.
Ya biasalah, 5 tahunan Mas. Biasa ya.
Iya, makanya. Iya, makanya kalah terkenal ya. Iya.
Ya kan? Kita sambut aja.
Sebelum deklarasi pasangan Amin ya waktu itu.
1938 atas namanya dia Belanda.
Bu Retno sendiri melihat bagaimana sikap.
Ya, jadi apen itu bakar.
Biasanya mengalami gejala mual, muntah, diare, dan sakit kepala.
Daging, ayam, telur, dan seterusnya.
Nah, di Jakarta Bapak buka tahun 1900.
Anda sudah dapat menyantap hidangan khas Minang di sini.
Sebaiknya dibawa ke puskesmas untuk diperiksakan terlebih dulu.
Kayak 2 bulan gue ikut kejurda abis itu.
Ke depannya kita jualan sop buah sama es kuwut.
Harus di hari kelima dia diangkat.
Kelihatannya ya. Rencananya memang pasangan Anies dan Imin ini sampai di KPU pukul 8.15.
Tolong mampukan semua orang yang telah mendengar pekabaranmu ini.
Masih bergantung di dalam dari importasi.
Dengan hadirnya di tempat tempat wisata.
Jadi pada saatnya nanti pemerintah melalui Bapanas mengevaluasi kebijakan relaksasi ini.
Kasih gizi yang baik agar anak-anak tidak kurang gizi dan dia tumbuh cerdas.
Kayak nggak lepas gitu ya mainnya kemarin.
Sehingga dari awal Badan POM bisa mengawal, bisa mencermati ya dan mengawasi di awal.
Saat ini mereka yang sudah kembali ke Denmark sudah berapa banyak, Bu Dewi?
Oke. Oke, baik. Ini sudah selesai ya, Pak?
Iya juga yang kalau bisa sih bisa ketemu apa namanya.
Kemudian nanti kita pasang dengan lensa tanam.
Makanya kemudian ada rekaman di handphone saya.
Aku juga baru tahu bahwa makanan di Bandung ini banyak beragam.
Jadi MERS ini adalah penyakit semacam COVID sebetulnya, tapi tidak separah COVID.
Antara wudhu sama tempat ibadahnya itu lebih dekat dan serasa kayak di Madinah.
Tapi sekarang ini masih latihannya di mes itu ya?
Ya, itu karena itu tidak mengikuti kaidah-kaidah itu.
Akhirnya justru gagal di tengah jalan.
Karena menawarkan berbagai aneka bentuk dan menu bakso yang unik.
Mengingat harga reptil yang cukup mahal.
Tapi puji Tuhan ditelepon untuk ikut nasional gitu.
Masjid Patok Negoro terdiri dari satu ruang utama sholat yang ditopang empat pilar utama.
Untuk menerima kembali anaknya bertugas sebagai anggota polisi.
Pagi kan sempat ada kayak scrimmage gitu kan.
Nah itu PR mereka ada di sana tuh.
Sehingga harapan kita ke depan untuk
Kita sudah menyadari bahwa jumlah kendaraan itu banyak.
Kemudian kehadiran undang-undang ini nantinya bisa benar-benar apakah menjadi jawaban untuk melindungi.
Menempati masjid ini sebagai suatu tempat yang istimewa.
Jadi waktu tahun 2019 itu kan CLS masih main kan.
Jadi kita sebenarnya butuh 174 ribu ya, karena penduduk 275 juta orang.
Menuju ke Tol Cipali dan seterusnya.
Nanti kita akan lakukan evaluasi dan ini sudah dikembangkan bioteknologi supaya vaksin ini bisa diproduksi Indonesia.
Di Toronto dan ya, so saya pindah sekolah ke situ. Ya, Oh, I.
Kevin Durant gitu kan unicorn tuh maksudnya.
Kemudian menjual produk. Jadi barangnya masuk dulu ke Indonesia dengan proses kepabeanan resmi.
Atau pembengkakan biaya sebesar estimasi 1,176 miliar sampai 1,9 miliar dolar Amerika.
Salah satu yang menarik dari informasi yang beredar adalah.
Sementara masih kami lakukan koordinasi dan komunikasi terlebih dahulu.
Permasalahan yang dihadapi oleh Ukraina dan Rusia.
Kalau pas kuliah, kan foto itu kayak tiap 2 minggu ada tugas-tugas gitu kan.
Baik, Mas Julfi, bagaimana suasana Ramadan di sana? Kalau misalnya kita lihat
Yuk ikut saya. Tempat pertama saya ada di kawasan Pantai Indah Kapuk, Jakarta Utara.
Dinas Sumber Daya Air dan Bina Marga untuk perawatan kelancaran saluran air.
Kami akan membalas setiap pertanyaan yang masuk.
Memang kalau di atas kertas mungkin kita kalah.
Direktur Eksekutif Poltracking Indonesia Hanta Yuda mengungkapkan dari hasil survei yang dilakukan di Jawa Tengah.
Anggapan bahwa sepatu olahraga merek impor lebih baik kualitasnya dibanding merek lokal memang masih ada.
Bapa di sorga, berkatilah kami semua para pendengar dalam keadaan kami masing-masing.
Jadi untuk kebugaran aja.
Apakah hanya gara-gara anak sehingga laporan ini dicabut olehnya?
Jika dilihat sekilas, kuah santan ini hampir serupa dengan kuah kari.
Kalau ngasih makannya kepada anak-anak untuk mencegah stunting, saya sama sekali tidak setuju, Bapak.
Juta rupiah untuk CPNS yang mundur dari.
Sempet juara juga ngerasain kayak wah gila juara tuh kayak suatu kebanggaan gitu.
Tapi kalau Ko Loren sendiri emang sebelum ini ya, sebelum maksudnya sebelum masuk 2 musim terakhir ini emang.
Petani Brasil hanya 60 hektar, ya pasti kolaps lah.
Oh, masih kecil, masih bayi.
Keberadaan saya di sini juga masih diterima juga.
di sekolah-sekolah dasar pada Desember lalu.
Diabetes adalah ibu dari segala penyakit.
Oke, apa catatan penting juga yang harus diwaspadai?